Peyek, peyek, peyek.
Di hari tuanya, Abah Sajio memilih untuk tidak berpangku tangan pada siapa pun.
Memikul dua keranjang besar dagangan dan berkeliling hingga belasan kilometer setiap hari.
Ia lakoni tanpa mengeluh.
5 tahun sudah Abah Sajio menjadi perantau di ibu kota sebagai penjajah aneka kudapan.
Seperti rempeyek kacang, rempeyek kedelai, rempeyek ikan, sampai keripik pisang.
Sejak pagi, aktivitas kakek kelahiran Klaten, Jawa Tengah 80 tahun yang lalu ini telah dimulai.
Ia mengambil beberapa jenis rempeyek yang akan dijual di sekitar Jatinegara, Jakarta Timur.
Aneka kudapan ini tidak ia buat sendiri.
Melainkan mengambilnya dari salah seorang pengepul aneka camilan di kawasan Cipinang Besar Selatan, Jatinegara.
Untuk setiap kemasan.
Tajio membelinya dengan harga Rp4.000 dan dijual kembali dengan harga Rp6.000.
Ini berarti Abah Sajio mengambil untung Rp2.000 setiap bungkusnya.
Omset Abah Sajiwo tengah menurun drastis hingga Rp20.000 setiap harinya.
Peyek, peyek, peyek, peyek.
Peyek, peyek, peyek, peyek.
Setiap hari, Abah Sajio menelusuri kawasan Jatinegara.
Mulai dari pertokoan hingga kawasan perumahan.
Sebelum menjadi penjajah aneka camilan.
Abah Sajio bekerja serabutan di kampung halamannya di Klaten, Jawa Tengah.
Apa sekarang udah saingan banyak, Pak.
Saya juga pernah jual peyek di kampung sama sekali nggak laku.
Penawaran gitu, Pak.
Kan susah, nggak ada untungnya, udah capek.
5 tahun berjualan di Jakarta, Abah Sajio beberapa kali mengalami insiden.
September lalu, keranjang dagangan Abah tertabrak mobil yang tengah melaju kencang.
Itu saya jalan bareng-bareng jalan ke sono, arah ke sono gitu ya maksudnya.
Nah itu kan saya ya jalan.
Ada mobil dari belakang itu nondok.
Jadi ya hancur.
Yang ada ya diganti rugi, cuma gitu aja.
Ya maaf, yang nabrak yang minta maaf, ini diganti rugi.
Iya ya, namanya orang diganti ya udah.
Dan ketika tengah menyeberang untuk menuju lokasi mangkal, tiba-tiba Abah terjatuh.
Langkah yang mulai melemah dan pandangan yang mulai memudar seiring dengan bertambahnya usia.
Membuat Abah beberapa kali mengalami musibah serupa ketika tengah berjualan.
Kepanasan, kehujanan, terjatuh sampai tersenggol kendaraan menjadi kisah Abah selama merantau di ibu kota.
Bahkan, Abah juga pernah ditipu oleh orang tak dikenal beberapa bulan yang lalu.
Biasanya Abah berjualan hingga malam menjelang.
Namun, penyakit ambeien yang Abah derita sejak 10 tahun terakhir kembali kambuh.
Membuatnya harus mengakhiri hari lebih cepat.
Abah hari ini hanya mampu menjual 9 bungkus rempeyek dan mendapat untung bersih.
Rp18.000.
Rupiah.
Itu pun belum dipotong biaya makan sebesar Rp8.000.
Abah berharap esok akan cerah dan penyakit Abah tidak kambuh lagi.
Agar ia bisa mencari nafkah untuk istri dan kedua cucu tercintanya di kampung halaman. Rian Fernando.